Sementara itu menjelang Lebaran, LPG ukuran 3 kg langka di Lebak.
Warga pun berebut LPG murah senilai Rp16.000.
Langkanya gas LPG 3 kg membuat ratusan warga dari 6 kecamatan
Berebut gas LPG murah seharga Rp16.000.
Petugas sempat kewalahan mengatur warga yang membludak.
Dan mencoba membeli LPG lebih dari dua tabung.
Lambung ya. Ini belum bisa ngambil, Bu? Belum. Masih harus nunggu. Orang pembukaan. Lebaran suka susah. Kalau lebaran besok nggak? Berapa? Kemarin saya beli dua-dua.
Sesuai instruksi Bupati Lebak,
Agen harus menjual gas LPG 3 kg dengan harga murah Rp16.000 kepada masyarakat.
Hal ini dilakukan untuk mengatasi kelangkaan LPG di Kabupaten Lebak.
Warga rela antri karena menjelang Lebaran.
Biasanya LPG semakin langka.
Kalaupun ada, harganya mencapai Rp30.000.
Adi Mazda, Lebak.